Nah, akibat langka garam ini masyarakat jadi sadar ya pentingnya garam.
Meskipun kalau kita beli banyak, tapi itu harus butuh waktu lama juga buat menghabiskannya.
Tapi juga penting banget ternyata garam untuk sebuah masakan gitu.
Iya, untuk masalah rasa ya.
Untuk itu pada saat garam kemudian langka, apalagi harganya meningkat.
Banyak yang menjerit dan mengakibatkan produsen ikan asin misalnya ya.
Ini harus berpikir-pikir ulang nih, kira-kira harus diganti dengan apa.
Disubstitusi seperti apa agar rasanya tetap terjangkau ataupun rasanya tetap sama sebelum garamnya ini langka.
Misalkan saja dirasakan oleh produsen ikan asin di Jepara, Jawa Tengah yang kesulitan untuk produksi ikan asin.
Nah, ternyata bukan hanya ikan asin juga, kan ada juga produsen telur asin nih.
Nah, telur asin di Sidoarjo ini para pengusahanya juga mengklaim bahwa sebenarnya keuntungan usaha mereka ini berkurang.
Menyusul kenaikan harga garam yang ada di Jawa Timur.
Dampak dari
Halnya harga garam saat ini dirasakan oleh produsen ikan asin di Desa Jobokuto, Jepara, Jawa Tengah.
Selain mahal, produsen ikan asin ini pun kesulitan untuk mendapatkan garam dari petani garam.
Meskipun harga garam naik, namun produsen ikan asin ini tidak bisa menaikkan harga jual ikan asin.
Karena konsumen tidak mau tahu terkait kenaikan harga garam.
Dampak kelangkaan garam juga dirasakan oleh pengrajin telur asin di Kampung Bebek, Kecamatan Candi, Sidoarjo, Jawa Timur.
Mereka mengklaim keuntungan usaha mereka berkurang menyusul kenaikan harga garam di Jawa Timur.
Ketimbang menaikkan harga jual telur asin, perajin memilih mengurangi keuntungan mereka 25 hingga 30%.
Perajin mengaku pasrah dengan keadaan ini dan memilih tetap membuat telur asin tanpa mengurangi kadar garam.
Demi menjaga cita rasa dan kepercayaan konsumen yang telah tersebar ke hampir seluruh Jawa Timur.
Perharinya, perajin ini dapat menghabiskan 5 sampai 10 kg untuk membuat 6.
Hingga 1.000 telur asin dengan harga jual yang hanya Rp3.500 per biji telur asin.
Ini ya terpaksa. Karena dulunya apa itu per kotaknya itu harganya 5.000, sekarang 12.000 ya terpaksa beli.
Untuk cara untuk bikinnya ya tidak mengurangi rasa uyahnya, garamnya harus tetap.
Jadi rela mengurangi keuntungan ya?
Harga kalau dinaikkan konsumen.
Nggak mau ya.
Ya, bertahan aja supaya nanti ada penurunan.
Ini sudah menurun sampai berapa nih Pak untuk keuntungannya?

Mereka berharap keadaan ini tidak akan lama terjadi karena akan semakin menyulitkan perajin.
Hingga saat ini belum ada tanda-tanda harga garam di pasaran akan turun dan garam pun masih sulit ditemukan di pasaran.